Melonjaknya harga kacang kedelai dikeluhkan para perajin tahu dan tempe di Karawang, Jawa Barat.
Saat ini satu kuintal kacang kedelai dijual seharga Rp780.000 dari sebelumnya seharga Rp680.000.
Sementara di Ciamis, harga ayam potong naik hampir mencapai 2 kali lipat.
Melonjaknya harga kedelai yang mencapai Rp100.000 per karung dikeluhkan para produsen tahu dan tempe.
Di Kampung Gorowong, Kelurahan Adiarsa Timur, Kecamatan Karawang Timur, Kabupaten Karawang.
Salah satunya adalah Didi.
Sejak 2 pekan terakhir, biaya produksi yang mesti dikeluarkan meningkat hingga 2 kali lipat.
Tidak hanya untuk membeli kedelai, namun juga untuk bahan baku kayu bakar dan upah para pekerja.
Untuk menghindari kerugian lebih banyak, Didi pun terpaksa mengurangi jumlah produksinya.
Jika setiap harinya mengolah 100 kg kedelai, kini Didi hanya mengolah 70 kg kedelai.
Bukannya pengaruh lagi.
Ini mah kena masalah kenaikan kayak begini mah soalnya ya, produksi terus-terusan.
Cuman nggak bisa naikin gitu, cuma naik kacang aja, naik terus-terusan. Sedangkan.
Naikin di situ repotnya.
Jadi mudah-mudahan jangan terus-terusan gitu.
Sementara di Pasar Manis, Kabupaten Ciamis, harga daging ayam potong mulai merangkak naik sejak awal bulan Ramadan.
Kenaikan harga potong ini bertahap dari
Hingga sekarang hampir mencapai dua kali lipat.
Normalnya harga ayam potong berkisar Rp23.000 per kilogram, namun kini mencapai Rp40.000 per kilogramnya.
Penjual dan pembeli pun mengeluhkan kenaikan harga ayam potong ini.
Awalnya 35, kan sekarang mau maremaan jadi naik.
Tanggapannya menurut Ibu bagaimana tentang kenaikan ini?
Ya lah, wajar-wajar aja lah.
Udah biasa kali Bu ya? Ya.
Ya, kalau mau lebaran ya udah biasa.
Biasa, misalnya kalau jangan terlalu mahal lah, gitu aja.
Meski keuntungan dari lauk daging ayam tidak besar, pemilik warung nasi tidak berani menaikkan harga lauk pauk.
Lantaran takut ditinggal pelanggan.
Tim Liputan, Transmedia.